Kobaran api dengan cepat melalap sebuah bangunan rumah mewah berlantai dua.
Yang terletak di Jalan Haji Taiman, Kelurahan Gedong Pasar Rebo, Jakarta Timur, Selasa siang.
Petugas pemadam kebakaran yang tiba di lokasi langsung berupaya memadamkan api.
Warga yang panik juga nampak ikut memadamkan api agar api tak merambat ke bangunan rumah yang berada di sampingnya.
Namun api dengan cepat menghanguskan bangunan rumah milik korban lantaran banyaknya bahan maupun material yang mudah terbakar.
Api yang terus membesar juga merobohkan atap bangunan dua lantai tersebut.
Tak hanya itu, percikan api dari kabel aliran listrik nampak dari rumah.
Salah satu warga mengatakan.
Api berasal dari bagian dapur.
Diduga pemilik rumah lupa mematikan kompor.
Beruntung penghuni rumah dapat diselamatkan.
Tidak ada korban luka maupun jiwa dalam peristiwa ini.
Namun akibatnya, kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Pabrik pengolahan kayu di Jalan Raya Bromo, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur terbakar hebat.
Banyaknya bahan mudah terbakar di dalam pabrik membuat petugas damkar sulit memadamkan api.
Bahkan mobil damkar milik Pemkab dan Pemkot.
Pemkot Probolinggo terus silih berganti berdatangan guna memadamkan api.
Kita padamkan sendiri.
Ternyata sudah nggak mampu.
Api sudah masuk ke kayunya.
Tadi sekitar jam berapa api muncul, Pak?
Kurang lebih jam 8.
Itu awalnya asap dulu atau? Asap.
Ya.
Beruntung saat terjadinya kebakaran, pabrik tidak ada karyawan satupun karena pabrik sedang off atau tutup.
Namun kerugian dipastikan mencapai miliaran rupiah.
Kebakaran juga terjadi di hutan dan lahan di kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Tepatnya di wilayah Desa Argosari, Kecamatan Senduro, Lumajang, Jawa Timur.
Diketahui kebakaran yang terjadi sejak 3 hari terakhir.
Dan menghanguskan 10 hektare lahan ini akhirnya berhasil dipadamkan pada Selasa siang.
Satu orang terduga pelaku pembakaran juga berhasil diamankan polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.